Rasakan ini raksasa.
Ini pelukan kok susah amat sih.
Nempel kayak perangko.
Aku harus menolongmu, tapi dengan satu syarat.
Lemparkan keranjang berisi jamur itu.
Gak, jamur ini.
Nggak boleh jatuh ke tanganmu.
Jamur ini akan jatuh ke tangan nenek.
Loh, kalau begitu kamu bakal mati di jurang itu.
Aku nggak mau di sini, aku nggak mau mati.
Berteriaklah sekencang mungkin.
Tidak akan ada yang menolongmu.
Ayo cepat gadis kecil, lemparkan keranjang itu ya.
Loh, bandel.
Oh, mati, mati syukur.
Apa dia lakukan pada gadis kecil itu?
Kamu jangan ikut campur. Aduh. Kamu.
Jangan takut, anak manis. Saya tahu kamu anak yang baik dan saya akan berusaha untuk mengeluarkan.
Kamu dari lubang itu. Makasih, harimau. Ya, tunggu sebentar, aku akan cari bantuan dulu.
Gitu dong. Ayo. Nah, begitu dong, Sally.
Makasih ya teman-teman. Iya, sama-sama Sally. Sama-sama, Sally. Sally ingin melanjutkan perjalanan Sally.
Ke rumah nenek untuk mengantarkan jamur ini. Ya, sama-sama. Hati-hati ya di jalan ya. Ya, hati-hati.
Di jalan ya. Ya, sama-sama. Dadah.
Bang.
Raksasa.
Tolong! Tolong! Tolong! Aduh. Anak manis, mau ke mana kamu? Jangan ganggu aku, raksasa.
Serahkan keranjangnya. Enggak, aku gak bakalan menyerahkan keranjang ini kepadamu.
Ayo, Bang, tangkap itu gas kecil, Bang.
Kurang ajar. Loh, kurang.
Tidur saya kalah sama burung.
Kurang ajar lu ya. Kamu kalah, Bel. Bel, Bel, Bel, kamu kalah, Bel.
Oh iya ya, tadi saya kan ngejar gadis kecil itu.
Kenapa saya ngejar kurcaci sialan itu ya?
Sekarang saya cari dia.
Itu gadis kecil itu.
Saya harus ngejar dia.
Tapi saya harus pakai turbojet.
Aduh.
Apa ini? Eh, bocah kecil, kamu lari ke mana?
Raksasa. Iya.
Ini pelukan kok susah amat sih.
Nempel kayak.
Prangkogi.
Untung sudah lolos.
Aku

Gadis tudung merah. Aku di sini.
Belakangmu. Cepat.
Cepet balurin badan kamu pakai daun-daun itu.
Setahu saya tadi di
Benar, sudah baunya hilang ini.
Kalau dapat.
Saya lemes-lemes kayak begedel.
Tele, akhirnya kita selamat.
Iya kambing, terima kasih ya. Kamu sudah menolong Sally.
Ya, senang bisa menolong kamu.
Karena aku tahu kamu pun suka menolongnya.
Hati-hati di jalan, gadis kecil ya.
Dan salam buat nenekmu di rumah.
Iya, terima kasih ya kambing.
Ya sudah, aku berangkat dulu.
Mudah-mudahan Sally selamat di perjalanan.
nah ini dia
ya ini dia
Kaki nenek.
Sini biar Sally pijitin ya.
Udah mendingan kan, Nek?
Rumah nenek di mana sih?
Di sana, di ujung hutan ini.
Nenek, Sally bantuin bawa kayu bakarnya ya.
Jangan, nggak usah, Cu.
Terlalu berat untuk cucu.
Gak apa-apa kok, Nek.
Nih, tenaga Sally itu kuat.
Mendingan sekarang Seli bantu ya rumah nenek.
Sebentar ya, Cu ya. Nenek ambil minum dulu.
Nenek cuma bisa kasih ini, kasih minum.
Karena cucu udah nolong nenek tadi.
Gak apa-apa kok, Nek.
Sally kalau sudah besar.
Nanti ingin seperti Bunda.
Ya udah, ini diminum airnya ya.
Dan hendak ke mana?
Lalu ini apa?
Sali dari rumah ingin mengantarkan jamur kebajikan ini ke rumah Nenek Tika.
Oh, Nenek Tika.
Nenek Tika yang punya anaknya peri biru itu ya?
Kok Rena tahu?
Nenek Tika itu temen nenek permainan dulu.
Nah, sekarang udah tahu kan siapa nenek?
Jadi udah gak takut lagi dong sama nenek.
Nah, sekarang kamu istirahat dulu.
Nenek masak ya.
Ya udah, nenek mau masak dulu.